Frisbee melahap potongan ikan dan udang yang disodorkan oleh petugas.
Frisbee adalah seekor penyu jantan seberat 24 kg.
Namun, nasib buruk menimpa Frisbee.
Kedua sirip depan frisbee buntung akibat terjerat sampah jaring.
Frisbee ditemukan mengapung di sekitar perairan North Male Atoll, Maladewa, 4 tahun silam.
Karena kedua siripnya buntung, Frisbee kehilangan daya apung dan tak bisa menyelam ke laut dalam.
Sehingga ia tak bisa mencari makanannya yang berupa ikan, udang, dan ubur-ubur.
Tak lagi bebas mengarungi samudera, hidup Frisbee kini hanya sebatas kolam selebar 3 x 4 meter persegi di pusat konservasi Marine Savers.
Pusat konservasi ini dibangun sejak 2012 di Four Seasons Resort, Maladewa.
Menurut Katrina Himson, dokter hewan yang bertugas di Marine Savers, usia Frisbee diperkirakan lebih dari 30 tahun.
Berdasarkan diameter karapas selebar 57,5 cm.
Dalam kondisi lingkungan laut yang baik, penyu bisa hidup sampai 80 sampai 100 tahun.
Right now, Frisbee is unreleasable. We can't send him back out.
Into the wild because he couldn't find food for himself. So he's one of our candidates.
kami mencoba mengirim turki ke seluruh dunia agar mereka bisa berfungsi sebagai pembantu untuk penyelidikan dan menambah keperhatian di seluruh dunia
Selain frisbee, di kolam yang lain juga ada mau yang sirip kiri depan juga buntung akibat sampah jaring.
Mau adalah penyu betina yang diselamatkan sejak tahun 2019, mengapung di sekitar perairan atol Kaavu, Maladewa.
Mau memiliki berat 21,6 kg.
Dengan diameter karapas 55,8 cm.
Oleh dokter hewan, Mau diajari untuk bisa kembali menyelam dan suatu hari ini diharapkan bisa dilepas liarkan ke samudera.
Saat ini Pusat Konservasi Marine Savers merawat 5 penyu buntung, yaitu Frisbee, Mau, Artemis, Emma, dan Ari.
Kesemuanya ditemukan dalam kondisi sirip terluka akibat jeratan jaring.
Akibatnya, sirih mereka harus diambil.

Frisbee dan mau adalah contoh nyata bahaya sampah jaring yang bertebaran di laut.
Sampah jaring ini banyak melukai bahkan membunuh biota laut dengan sia-sia.
Aditya Heruwardana, Maladewa.